Kita ke informasi dari dalam negeri di mana seorang pekerja rumah tangga di Garut, Jawa Barat diberhentikan karena dianggap melakukan kekerasan terhadap bayi yang diasuhnya.
Namun kepada polisi, ia menyatakan justru bermaksud menyelamatkan bayi tersebut.
Dalam rekaman yang berdurasi sekitar 1 menit ini, tampak pengasuh memukul bayi saat menyuapinya di teras rumah.
Pekerja rumah tangga ini bahkan membalikan tubuh bayi dan memasukkan tangan ke dalam mulut anak tersebut.
Video ini diambil warga di kawasan Tarogong Kaler, Garut, 2 pekan lalu.
Menurut kakek bayi, peristiwa itu memang benar terjadi, namun sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Kepolisian Resort Garut sempat melakukan penyelidikan setelah video beredar di grup percakapan.
Kepada polisi, pekerja rumah tangga itu mengatakan ia membalikan badan bayi karena bayi tersedak.
Jadi untuk perlakuan ini tidak seperti yang di video, dia karena bayinya menangis, tersedak oleh makanan, dilakukan seperti itu.
Namun terlihat seperti perlakuan kasar, namun pada intinya adalah tidak ada maksud untuk perlakuan kasar.